Perpanjangan pelonggaran kredit tersebut bakal berlaku efektif 1 Januari hingga 31 Desember 2020.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo Selasa siang menjelaskan pelonggaran uang muka ini untuk mendorong pertumbuhan kredit di sektor otomotif.
Dengan tetap memperhatikan prinsip kehati-hatian serta manajemen resiko.
Kredit tanpa uang muka tersebut dapat disalurkan oleh bank ataupun perusahaan pembiayaan yang mempunyai rasio kredit macet tertentu.
Bank Indonesia juga bakal menghapus ketentuan pencairan bertahap properti inden.
Untuk mendorong pertumbuhan kredit sektor

Untuk mendorong pertumbuhan kredit di sektor otomotif dengan tetap memerhatikan prinsip kehati-hatian dan manajemen risiko.
Januari 2022 sampai dengan 31 Desember dua ribu dua puluh.
Baik rumah tapak, rumah susun, serta ruko rukan.